Bisa-bisanya Andin kemarin masih belain Nino.
Terus bilang dia nggak mungkin ngelawan.
Buktinya apa? Nino masih ngirim bunga itu lagi.
Mas, mas, mas, mas, kamu mau ke mana sih?
Mau cari gebetan lain aja, Mbak.
Ngejar-ngejar Mas Randy.
Bahasa lu resign.
Emang lu lagi kerja.
Lu mau resign dari sini?
Gak, iya, nggak mau cantik deh.
Gak tahu ini namanya.
Bisa disebut penolakan.
Apa bukan, Mbak Mirna?
Bantuin Kiki cari.
Gebetan yang lain.
Biar Kiki bisa lupain Mas Randy.
Gebetan yang lain.
Gue tahu siapa.
Pasti lo juga demen.
Gak ada yang.
Masa kayak gitu dikasih ke Kiki?
Ntar juga datang sendiri.
Kan lo orangnya baik.
Ntar juga dapetin yang baik.
Mungkin emang gue aja yang berlebihan.
Payah lo, Al.
Lo udah cemburu ke Andin.
Lo udah makin gak bisa kontrol perasaan lo ke Andin.
Takdir apa sebenarnya yang sedang kurencanakan untukku?
Udah dikirim tadi bunganya?
Thank you banget ya.
Udah tenang aja.
Tapi model yang lain ya.
Nino makin jarang bersikap romantis ke gue.
Lama banget kamu baliknya.
Tapi kamu udah balik ke sini sih.
Udah gak marah kan sama aku?
Gak usah ngeliatin saya kayak gitu.
Ada kiriman bunga lagi.
Taruh di ruang tamu.
Kamu bilang katanya bunganya mau dibelikan lagi ke tokonya.
Terus kenapa ini dikirim lagi ke sini?
Aku nggak tahu, Mas.
Kamu kemarin yakin banget dia gak bakal ngirim bunga lagi ke kamu?
Apa ya Mas Nino yang kirim bunga ini ke aku?
Ceritanya iki piye sih, Mbak?
Kirim bunga gitu maksudnya?
Ya gue juga gak ngerti sih, Ki.
Tapi emang Andin tuh nerima bunga.
Gue gak ngerti dari siapa.
Terus kayaknya Pak Bos.
Rada kesal gitu deh.
Oh, terus ternyata yang kirim bunga itu bukan Mas Al.
Ya itu juga gue kagak ngerti.
Soalnya setiap Andin nerima bunga.
Kiki tahu nggak?
Itu cemburu kan kalau Mbak Andin nerima kiriman bunga dari orang lain.
Bisa jadi sih.
Makanya sih Mas Al punya istri cantik malah dimarah-marahin mulu.
Giliran sekarang kalau udah mau dipepet sama cowok lain baru kelabakan.
Aku mau makan roti dong.
Buatan Miss Kiki.
Pakai sled.
Baiklah, Tuan Putri.
Tuan Putri ikut Kiki ya.
mau dong ya
aduh manis banget
Bisa-bisanya Andin kemarin masih belain Nino.
Terus bilang dia nggak mungkin ngelakuin itu.
Nino masih ngirim bunga itu lagi.
Kamu mau ke mana sih?
Kamu jangan emosi.
Tenang dulu, kita bisa bicara baik-baik.
Terus sekarang saya mesti gimana nih?
Harus ketawa, harus senang.
Kamu terima bunga itu dari Nino harus senang saya.
Ini ada apa lagi sih?
Nanti aja ya, Ma. Nanti aku jelasin ya.
Ke klaster Nirwana ya.
Ya, siap, Bu.
Aku yakin Mas Al pasti ke rumah Mas Nino.
Mendingan aku telepon Mas Nino deh buat kasih tahu ke dia.
Coba aku telepon balik.
Enggak, ini tadi mau nelfon kantor tapi nggak jadi.
Yaudah kita sarapan yuk.
Mama udah nungguin.
Mama udah bikinin.
Bubur ayam kesukaan kalian berdua.
Tapi sebentar lagi ke sini.
Saya nggak perlu basa-basi sama Anda.
Sekarang juga temui saya di jalan depan kelas rumah Anda.
Kalau Anda nggak datang.
Saya akan pergi ke rumah Anda.
Dan saya akan dobrak pintu rumah Anda.
Aku sarapannya nanti aja.
Ada rekanan dari kantor.
Lewat depan sini.
Cuma mau ngambil dokumen bentar.
Jangan lama-lama ya.
Nanti keburu dingin.
Kok gelagat Nino kayak gitu ya?
Ada apa sih?
Kita tunggu Nino aja sayang ya.
Ada apa sebenarnya sama Andin dan Al?
Apalagi tadi Andin pergi begitu aja.
Ayo.
tidak ada apa apa
Aku mau berangkat sekolah.
Oh, mau berangkat sekolah.
Kalau gitu oma yang antar aja ya.
Kan mamanya lagi pergi.
Oma anter ya mau?
Oh, ya udah kalau gitu Oma telepon supir dulu ya.
Tolong jemput saya ya.
Saya mau antar Rena sekolah.
Sebentar lagi kita jalan ya.